Pertamina memastikan akan membentuk tim investigasi gabungan untuk menyelidiki kasus kebakaran Depo Plumpang, Jakarta Utara.
Pertamina juga menjamin pasokan BBM tidak terkena imbas akibat insiden ini.
Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati menyampaikan permohonan maaf kepada masyarakat yang terkena dampak insiden kebakaran Depo Plumpang pada Jumat malam.
Ia menyebut Pertamina siap melakukan investigasi internal dan berjanji akan melakukan penanganan terbaik bagi korban kebakaran.
Sementara itu, untuk menjaga pasokan BBM yang terkena dampak insiden, Pertamina mengerahkan dukungan dari kilang Cilacap dan kilang Balongan yang disalurkan lewat laut ke tangki BBM Tanjung Priok.